Arief Bohari tak pernah membayangkan hari wisuda sang putri yang seharusnya menjadi hari bahagia berubah menjadi duka.
Putri tercintanya Musdalifah Arif meninggal dunia sebelum hari wisuda yang sudah dinantikannya.
Arief hadir untuk mewakili sang putri dalam prosesi wisuda Universitas Islam Negeri UIN Alauddin Makassar pada Selasa pagi.
Sejumlah keluarga Musdalifah termasuk sang ibu yang turut hadir juga tak kuasa menahan haru saat wisuda berlangsung.
Meski sudah tutup usia, Musdalifah masih memberikan hadiah bagi kedua orang tuanya lewat torehan prestasi IPK kelulusan 3,9 dan predikat cum laude.
Karena nilainya anak-anak saya, alhamdulillah. Berapa nilainya, Pak? Dia 3,90, dia kan cum laude. Karena memang saya janji anak saya bahwa, nah, kalau kau di wisuda itu, saya harus tempatnya tempat di VIP.
Musdalifah meninggal dunia dalam kecelakaan tunggal di Kabupaten Bulukumba saat menjenguk rekannya yang sakit pada bulan Mei silam.
Di mata rekannya, Musdalifah dikenal sebagai pribadi yang ceria dan aktif berorganisasi.
Ia juga sudah jauh-jauh mempersiapkan segala hal untuk menyempurnakan.
Sebelum musibah kecelakaan terjadi, Musdalifah sudah merencanakan untuk melanjutkan pendidikannya ke jenjang S2 usai wisuda.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.
Video Bupati Malang yang sedang dangdutan dengan dua orang biduan saat pandemi COVID-19 menjadi viral di media sosial.
Ia meluruskan bahwa acara dangdutan ini tidak terkait dengan agenda dinas.
Informasi selengkapnya usai jeda.